Wan, Wan, Wan, ini bahaya nih. Kita kagak bisa lama-lamaan di sini nih. Ini tempat bahaya. Bahaya kita.
Mesti cabut nih, Wan nih. Ya, Wan nih. Mau cabut ke mana? Aduh, Wan. Lagian urusan kita itu belum selesai. Dan
Malam giliran gue yang ngadain ceramah di sini. Aduh gampang, udah lu batalin aja. Lu batalin.
Kelar itu semua. Lu masih bisa ceramah tempat lain. Udah deh, gampang. Oke. Gimana?
Santri itu akan mengkhianati.
Akan mengkhianati umat Islam. Nyai, nyai, nyai.
Maaf, Pak. Boleh saya sembuhkan Nyai Kanti?
Nyai tenang. Lepaskan Lepas. Nyai.
Kamu tidak boleh ikut ke pemakaman.
Tidak boleh ke pemakaman.
Ya, si Hasan itu.
Kagak boleh lu.
Kalau gua sama Ridwan mah kagak apa-apa ya.
Terpaksa Nyai Kanti saya makamkan tanpa menunggu Intan.
Saya sudah dengar semuanya dari Pak Anwar.
Masalah ini nggak bisa diabaikan begitu saja, Bu.
Saya harap Bu Intan tidak terpengaruh oleh pendapat mereka.
Saya kira masalah ini masuk akal saja.
Sengaja atau tidak sengaja.
Santri itu sudah membunuh.
Pakai pengobatan alternatif segala.
Bu Intan kan sudah tahu riwayat kesehatan Nyikanti.
Dia tuh punya penyakit jantung, Bu.
Syok yang luar biasa berakibat fatal untuk penyakit jantungnya yang lemah.
Kebetulan sekali saat Hasan mengobati penyakit Nyi Kanti.
Nafasnya Kanti sudah berhenti, Bu.
No, no, no, no, no.
Dengan Bu Fitri.
Santri itu sudah membunuh Nyai Gati.
Dan saya mau ya.
Kasus ini segera dilaporkan ke polisi.
Polisi, tolong camkan ini.
Bu Intan, itu sangat berlebihan, Bu.
Saya benar-benar serius.
Itu emang sudah waktunya.
Jadi sekarang sebaiknya.
Lo itu nggak perlu merasa bersalah seperti ini.
Tapi Hasan masih bingung, Pak.
Kenapa ini harus terjadi?
Sebelumnya kita nggak pernah gagal.
Mereka menuduh Hasan sebagai pembunuh.
Lu sendiri kan yang pernah bilang.
Kalau itu semua atas kehendak Allah.
Kalau Allah menghendaki Nyai Kanti hidup.
Maka dia akan hidup, kan?
Tapi kalau Allah mengendaki Nyai Kanti meninggal,
Dia akan tetap meninggal, San.
Tapi Hasan dituduh membunuh, Ridwan.
Hasan tidak terima itu.
Lama-lama kesabaran Hasan juga bisa hilang.
Ini semua cuma cobaan dari Allah, San.
Jangan terbawa emosi.
Lu yang paling dewasa di antara kita bertiga.
Masih hidup di dunia.
Kalau aku sudah tidak ada di dunia.
Aku harus menjaga Nyai Kanti.
Agar selalu hidup. Ya.
Aku harus menjaganya.
Saya akan membalas dendam.
Kita kagak bisa lama-lamaan di sini nih.
Ini tempat bahaya.
Kita mesti cabut nih, Wan nih. Ya, Wan nih.
Mau cabut ke mana?
Lagian urusan kita itu belum selesai.
Giliran gue yang ngadain ceramah di sini.
Udah lu batalin aja.
lu batalin kelar itu semua

lu batalin kelar itu semua
Masih bisa ceramah tempat lain.
Udah deh, gampang.
Oke. Gimana? Kita cabut dari sini. Oke, ayo, ayo.
Lu jangan ngeliat dari tempat sini.
Isinya tua-tua nih, udah uzur semua.
Udah pada bawa tanah nih ya.
Mereka udah menyatukan kekuatan.
Yuk kita let's go aja deh, Man.
Sebenarnya masa lalu itu apa sih?
Lu kan tahu, menurut ramalan.
Hasan suatu saat akan berubah.
Lu mau lu kena dampaknya? Kagak mau kan?
Bego ya. Udah bego tambah.
Gila, sekolah di luar negeri lo.
Katain gue bego.
Sekarang kita cari jalan keluarnya.